Dua anggota polisi yang terkena tembakan kelompok bersenjata pada Senin pagi di Parigi Moutong, Senin sore.
Tiba di Rumah Sakit Bayangkara Palu, Sulawesi Tengah untuk mendapatkan perawatan medis.
Keduanya tertembak saat akan mengevakuasi korban mutilasi di wilayah perbatasan dengan Kabupaten Poso itu.
Senin sore sekitar pukul 15 waktu Indonesia Tengah.
Dua anggota polisi Brigadir 2 Polisi Baso dan Brigadir Polisi Kepala Andrew.
Yang menjadi korban penembakan kelompok bersenjata di Pegunungan Sausu, Senin sore dievakuasi ke Palu.
Kepolisian menduga aksi penembakan itu dilakukan oleh sisa kelompok Mujahidin Indonesia Timur.
Sepeninggal Santoso alias Abu Wardah dan Daeng Koro, kini mereka dipimpin oleh Ali Kalora.
Melalui sambungan Skype kita terhubung dengan produser lapangan.
Jafar Gebua di Kecamatan Sausu, Kabupaten Parigi Moutong, Sulawesi Tengah.
Selamat sore, Jafar.
Ya, Jafar, Anda bisa menceritakan bagaimana perkembangan terbaru.
Mengenai kasus mutilasi penambang tradisional dan penembakan terhadap polisi.
Saat ini operasi penyisiran untuk mencari pelaku, terduga pelaku yang
Melakukan mutilasi terhadap korban Anang, penambang tradisional di Desa Salubanga, Kecamatan Soso Parigi Moutong, Sulawesi Tengah terus dilakukan. Aparat kepolisian dari Satuan Brimob Polda Sulawesi Tengah masih melakukan lokalisasi di daerah Salubanga.
Di mana diduga para terduga yang merupakan anggota Majelis Mujahidin Indonesia Timur ini masih berada.
Sekitar dua satuan setingkat peleton masih berjaga-jaga di sekitar lokasi.
Melakukan peningkatan.
Penyekatan dilakukan dari dua arah.
Dari arah Parigi Motong.
Dari yang berbatasan langsung dengan Kabupaten Poso.
Dan arah Lembantongoa.
Yang merupakan perbatasan Kabupaten Sigi dengan Kota Palu.
Di arah selatan Lembah Palu.
Namun sampai saat ini kami belum mendapatkan informasi apakah pelaku.
Para terduga pelaku ini.
Yang diduga berjumlah sekitar 10 orang.
Sudah dapat diidentifikasi atau dapat diidentifikasi lokasi persembunyiannya atau belum.
Jafar Gebuah, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Parigi Moutong, Sulawesi Tengah.
Selamat bertugas kembali.